Namun kesamaannya adalah rasanya asin dan gurih.
Sehingga sebenarnya mereka juga baru benar-benar membuka semua aturan.
Jadi kita harus lebih peduli lagi dengan lingkungan kita.
Mungkin dari pihak KBRI ataupun dari diaspora yang ada di sana.
Di periode di tahun-tahun terakhirnya tingkat popularitasnya cukup tinggi di atas 80.
Lantas, bisakah kita benar-benar merdeka dari polusi?
Apakah seharusnya PC ini sudah ditahan meskipun dalam keadaan sakit atau seperti apa prosesnya?
Beban kasus ini telah menyebabkan antrian panjang dan waktu tunggu yang sangat melelahkan.
Sebenarnya kan Kak Adi kan mulai basket.
Ada di situ ada Nasdem, ada PKS, ada kemudian Partai Demokrat begitu. Kemudian ada koalisi Gerindra dan juga PKB.
Pemeriksaan kesehatan melalui medical check up.
Apartemen Meikarta dipasarkan sejak 2017.
Bokap gue awalnya emang gak dukung gue main basket gitu.
Selain itu, status penghuni warga sekitar Depo Plumpang juga tidak serta-merta menjadi legal.
Daerah Umalas, dekat Canggu.
Terlalu banyak sponsor masuk dari Saudi.
Bacang yang sudah berjualan sejak 2012 ini.
Satu top player, terus dia yang dimainin aja.
Di samping dana desa.
Saksikan podcast kita di YouTube dan juga di Spotify Katadata Indonesia.
Cuman kalau lagi off season bisa sehari 2 kali kayak gitu katanya.
Nike menyebut jumlah terkini korban meninggal dunia akibat kebakaran di depo Pertamina Pelumpang.
Kita punya kecenderungan merekrut orang lebih banyak.
Di ospek sama Maxianto.
Nanti selama di Indonesia mereka akan.
Yang kalau SDM-nya nggak dimajukan, yang kalau industrinya nggak ditumbuhkan.
Selatan, Muhammad Taqiyuddin mengatakan pihak KPU telah melakukan berbagai upaya untuk memudahkan warga Indonesia menyuarakan hak pilihnya.
Kayak obrolan-obrolan sebelumnya nih.
Nah, untuk bisa ditahan, dia terlebih dahulu diperiksa sebagai tersangka.
Menyatakan tadi sekitar 3,5% kalau negara maju.
Hanya dua importir yang memiliki kuota impor kedelai sangat tinggi.
Mereka akhirnya pakailah itu tameng Liga Arab.
Iya, Diatmika lumayan bagus kan.
Sementara ia harus mengeluarkan biaya produksi mulai dari perawatan kedelai,
Paslon 2 Prabowo Gibran juga sudah tiba di Istora Senayan.
Tapi tidak meng-highlight secara pasti terkait IKN.
Karena berpotensi menjadi titik kepadatan.
Aturan main antara ASEAN dengan China.
Dan yang berat untuk tidak menambah beban.
Jadi dia masih bisa memberikan keterangan.
Selama ini andalannya adalah Alibaba atau startup dari Tiongkok yang tumbuhnya besar-besaran.
Dan ini dituntut untuk menurunkan konsumsi energi fosil dengan melakukan transisi energi secepatnya, Pak.
Kita akan lihat nanti akan seperti apa penampilannya Pak Prabowo.
Untuk bisa membantu gimana sih permasalahan kota.
Kualitas hubungannya pasti berbeda.
Itu muncullah apa yang namanya siltap, Bu Sri.
Berarti ya? Sembilan, sembilan ya.
Ya makanya kayak kemarin banyak kendala kayak.
Untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dan e-commerce akan tetap luar biasa, Mbak. Jadi nanti ini kita sedang dalam proses.
Di saat yang sama kita membutuhkan.
Sayangnya mayoritas yang saya lihat di Dapil Jabar 7 ini kebanyakan perempuan, apalagi di usia muda, SMA, SMK gitu ya. Mereka tidak ada cita-cita untuk melanjutkan ke pendidikan tinggi gitu ya.
Sehingga fokus kegiatan melaksanakan pencarian dan evakuasi korban.
Hingga pada generasi keempatnya kini telah berinovasi dengan minuman jamu kekinian.
Ada surat keterangan dari psikiater.
Jadi mereka punya sistem, contoh pemainnya semua terdaftar.
Kayak kita aja kalau badan kita sudah kegemukan, kita harus bakar lemak.
Merasa worth, merasa pantas membayar itu karena diperlakukan secara baik, secara istimewa.
Nggak jadi mengatur, nggak jadi ngejago, tapi tetap ada di, tetap apa ya? Tetap di porsinya gitu.
Dan ada juga yang langsung terbang ke alam bebas.
Rookie ya, waktu itu tahun 2012 ya. Ini.
Ini juga salah satu bentuk upaya kerjasama Sister City tentang Little Bandung.
Cukup banyak. Kemarin saya mewawancarai Menteri Koordinator Bidang PMK, Pembangunan Manusia dan Kebudayaan, yang mengimbau masyarakat atau pemudik agar tidak terlalu berlama-lama berada di dalam rest area.
Dan cara untuk taunya itu dari kuping.
Jadi kalau saya sudah mulai tenang, baru saya dekatin anak.
Penting bagi orang tua dan wali untuk peka.
Tapi ada juga misalnya, oh, kalau heat wave akan datang di bulan depan, mungkin kita bisa work from home lebih banyak.
Sehingga ya, kalau hujan ya hujan, kita balap dengan wet tire ya.
Pendapatan yang diperoleh akan diberikan kepada Yeti.

Sepatunya sampai lepas. Makanya tasnya khusus.
Ini dia si bulat bertekstur kenyal.
Tetapi kembali lagi saya ingin tegaskan bahwa hak-hak karyawan itu.
Ketika Tiongkok mengimpor kedelai hingga 100 juta ton,

Bagaimana upaya-upaya terhadap sumber daya manusia ya.
Dan yang kedua, Mas, kalau tadi menyangkut pertanyaannya.
Alhamdulillah, tapi dalam masa recovery pun kami tetap akan backup semua.
Cuma si Yuda mungkin posisinya sama Cio.
Nah, ini kalau kita bicara pariwisatanya memang akhirnya kita memang harus berkolaborasi gitu ya.
Maka posisi di sini kan kalau saat ini ya.
Apa yang kemudian bisa menjadi bahan evaluasi kita begitu untuk kebijakan diplomasi kita begitu Pak Reza?
Biar Asprov itu serentak menjalankan program pusat.
Poster-poster beliau yang ada di mana-mana itu.
Kuliner maupun fashion yang tentu saja sudah dilakukan kurasi oleh dinas terkait di Kota Bandung.
Dalam arti ya lo harus menang. Intinya adalah menang.
jangan lupa untuk melihat video selanjutnya
Ternyata pas setelah aku ke sini, ke KPU ini gitu kan, mereka itu maunya pakai cap basah.
Ini disampaikan Presiden Jokowi karena terkait beberapa waktu belakangan.
Mungkin hal yang ingin dicapai dari penandatanganan MOU baru ini antar kedua kota. Silakan.
Itu sebenarnya seperti nasi campur.
Jadi begitu kita kunyah, padat di dalam.
Berkesan, tapi yang paling berkesan yang ini sih, yang Kunti.
Berbeda dengan kode QR pada umumnya yang hanya kotak atau garis hitam,
Kami akan dan telah berkomunikasi dengan Kementerian BUMN maupun Kementerian Keuangan.
Ya, ini mungkin menjadi masukan bagi kami.
Dan menurut saya sih ya akan sangat menarik.
Ya itu tadi, saya sebenarnya begini, Bram.
Terlebih tadi Anda katakan bahwa hari ini Anda turun langsung begitu ya.
Sebenarnya kan kita punya.
Dan ketiga, Juli 2022 secara nasional.
Dia jam 10 udah di lapangan.
Ibu Kepala BNPB dan Pak Nelwan menyampaikan informasi yang perlu kita elaborasi.
Kemudian juga ada perpanjangan untuk pembayaran hutang terhadap sejumlah kreditur.
Jadi saya kalau deket-deket lebih baik ke Indomaret gitu ya.
Yang sebelumnya yaitu paspor 5 tahun.
Kalau pesertanya kita buka untuk umum, kebanyakan dari Kota Parepare.
Statementnya, tapi tindakannya itu.
Baik, terima kasih Kang Abi dan juga selamat siang Bapak Ibu para pendengar.
Artinya pertanian kita belum adjust.
Untuk di Indonesia sendiri, setahu saya belum ada ya.
Fans Tsunami Trophy ini kan udah.
Pas mulai basket kan cuman oh hobi gitu.
Maksud saya apa yang kita buat itu, apa yang kita bikin itu.
Nasi kucing ini biasa ditemui di angkringan-angkringan di Yogyakarta.
Bahkan kalau Anda tanya, ini banyak nggak.
Menariknya, di taman bermain yang ini ada beberapa wahana kecil lainnya.
Jokowi meminta Mahfud menjelaskan soal dugaan tindak pidana pencucian uang atau TPPU di Kementerian Keuangan secara jelas pada DPR RI.
Oke, Prabowo dan juga Gibran langsung melewati red carpet menuju ke holding room.
Tapi Mbak, yang juga harus diupdate oleh masyarakat adalah titik-titik mana saja.
Ada beberapa petinggi dari partai politik pendukungnya yang sudah menanti begitu ya di depan pintu masuk Istora Senayan Jakarta.
Jadi untuk di pon selanjutnya dia bisa jadi apa?
Kalau di kota-kota besar mungkin iya.
Namun, KPPU belum menemukan indikasi yang mengarah pada
Yang ketiga, gunakan teknologi sebagaimana mestinya.
Semakin mengecil sehingga menyebabkan.
Ia tertarik dengan elang Jawa yang bertengger.
Periode 31 Maret hingga 21 April 2024 sudah habis terjual.
My back. Iya. Kalau saya lagi drive, somebody push.
Bung Karno yang Presiden menyampaikan juga bahwa.
Prof, dari 10 isu yang Prof bilang sudah diklarifikasi itu berapa?
Agar bisa dijangkau wisatawan, pada 2011 ia memberanikan diri membuka toko dengan modal pinjaman bank hingga 100 juta rupiah.
Dan ini kan mengancam ya persatuan di tengah-tengah masyarakat kita.
Deteksi tadi tidak mampu menjawab hal itu.
Kompleks perumahan yang berlokasi di Desa Cikasungka, Kecamatan Solear, Kabupaten Tangerang.
Iya, pertama kalinya ke Danau Sentani.
Berbagi informasi berkaitan dengan penanganan penataan perkotaan, perencanaan, inovasi, dan lain sebagainya.
Orang kadang kan, aduh finalnya kayak.
Ini yang membuat posisi Bu Pece ini sedikit lebih complicated.
Setelah itu saya langsung pensiun.
Karena itu merupakan rest area pertama yang mereka singgahi.
Bagaimana dengan kondisi yang sedikit berpolemik saat ini dan strategi apa Garuda untuk meningkatkan revenue di tahun ini, Pak?
Udah juara. Nah, waktu 97 juara kan.
Wah, ini jadi pertanyaan adalah kapan sahur, kapan maghrib ya?
Kalau Adi itu sebenarnya kemarin kita masih sempat.
Umami banget, surga dunia.
hasil karya bangsa kita sendiri.
Kok ikut memberi pembenaran.
Menggunakan hasil dari pengelolaan aset desa itu.
Puncak arus mudik tahun ini terjadi pada Hamin 4 Lebaran tahun ini.
Aku merasa ada kayak benjolan-benjolan.
Banyak sekali di sini warga yang juga turut hadir.
Apa ketemu sama bule tadi?
Angka ini belum termasuk pertambahan jumlah kendaraan listrik.
Oke. Ulang 2014 kalau nggak salah, 2012 ya.
Ya, mungkin itu yang terlintas di benak Anda ketika berbicara tentang jamu.
Konten Si Boen berisi seputar masalah sepeda motor hingga cara mengatasinya.
Badan kuda sudah, kaki-kaki juga sudah.
Cubung adalah sebutan untuk kemasan daun palem yang melingkar untuk membungkus cenang.
Saya dan manajemen Garuda ini terdiri dari orang-orang yang sangat senang.
Kalau di dalam marketing channel itu kalau bisa sebanyak mungkin.
Kenapa kok sampai 4,9 miliar?
Wajar lah ya, maksudnya jadi fasi banget lah ya.
agar tidak dirugikan konsumen harus jeli dan berhati hati agar tidak dirugikan konsumen harus jeli dan berhati hati
Kedai jamu Suwe Ora Jamu dipunggawai oleh dua orang kakak beradik.
Kalau bisa mah ditambahin gitu buat yang kontrak-kontrak gitu kan.
Yang juga membantu distribusi lalu lintas dari arah Bandung menuju arah Jakarta.
Kemudian ada lagi dana untuk desa yang bersumber dari APBD provinsi.
Kalau cara melatih punya karakter masing-masing.
1960-an. 90-an lah ya pokoknya.
Kondisi saat ini memang sangat membingungkan.

Kalau tadi saya mengutip dari pernyataan Pak Sandiaga Uno.
Nah, di situ sebetulnya Undang-Undang Nomor 6 2014 ini tentang desa ini sudah bagus sekali semangatnya untuk memajukan masyarakat desa.
Dan masa pinjaman bertambah selama 7 tahun.
But cannot afford a childcare place.
Puncak arus mudik, pihak Jasa Marga memprediksi masih ada sekitar 40% lagi warga Jabodetabek yang
Disnaker maupun pihak pemerintah daerah, baik provinsi maupun kabupaten dan kota. Lembaga Bantuan Hukum Surabaya membuka
Tapi gue pengen.
Kondisi pandemi yang saat ini sudah melandai ya dan juga rute penerbangan sudah kembali aktif, tapi di satu sisi harga avtur naik.
Kayak gini ya pertanyaannya.
Setuju atau nggak setuju, Julian dan Derrick Michael dua center muda terbaik saat ini di Indonesia?
Tapi kan ini konsisten ya dari jilid 1 sampai jilid 2 ini.
Bokap gue sangat-sangat takut gue tuh jadi.
Dan nampaknya network effect sudah mencapai posisi yang sempurna.
Serta bus listrik untuk kendaraan dinas itu mencapai 862 ribu.
Sehingga operator pariwisatanya harus lihat orangnya kalau sudah panik kan ya harus dijaga benar.
Pemerintah bisa mengambil peran dengan memenuhi kebutuhan kedelai masyarakat.
Jadi di mix trainingnya ya.
Oke, entertainment lah ya.
Saya sempat membaca, Pak, bahwa sudah ada beberapa event-event yang diterapkan oleh pemerintah Kota Bandung.
Tapi menurut saya cukup bagus juga ya.
Penasaran nih sebenarnya, apa yang membuat Mas Dito ini melakukan transaksi lewat NFT atau menjadi kolektor gitu?
Kita pasti belinya kan pada saat proses minting.
Basically capek juga kan kalau main basket.
Terutama karena yang akhir-akhir ini terjadi mungkin karena perubahan iklim justru.
Jadi generasi keempat ini mulai memikirkan gimana caranya supaya jamu ini bisa diterima di kalangan anak muda.

Tadi gue udah nanya kan Julian pengennya sebenarnya ke Amerika kan.
Emang kalau saya dari TK sampai SMP nggak pernah belajar bahasa Indonesia.
terima kasih banyak kak teddy waktunya
Bagi Anda yang ingin santai tanpa makan berat,
Ini ia selalu berkonsultasi dengan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Saya akan masuk ke tema yang lebih dalam ini.
Namun ia mengatakan bahwa tidak akan menyerang dan tidak akan memberikan statement yang tidak dibutuhkan dalam debat ini.
Terima kasih banyak Mira Syam atas.
Pengunjung sudah bisa menikmati satu porsi hidangan berat dan satu porsi makanan ringan.
Sekitar 400-an desa apa.
Timnas U17 ya yang lagi rame-rame, coach.
Misalnya soal kapan akan memiliki anak.
Karena kenapa ya? Karena komoditi lain yang lebih menguntungkan.
Karena kayak kemarin aja komposisinya pas.
Rohingya ini akan menjadi isu sehingga mengadu secara intelektual.
Sekarang kan setelah konektivitas dan lain sebagainya dibangun.
Ini nasi goreng kampung merupakan salah satu best selling mereka.
Organisasi Kesehatan Dunia sejauh ini baru menyatakan informasi rinci untuk mengidentifikasi sepenuhnya resiko keseluruhan dari kasus penyakit pernapasan yang dilaporkan pada anak-anak di Tiongkok ini masih terbatas.
Saat ini Ahmad mengurus dan membimbing 18 pecandu narkoba yang tinggal di asrama.
Yang di sana juga di.
Lesson learned kita bisa coba jelaskan ya.
Kalau dari segi operasi ceritanya mungkin bisa sangat panjang.
Di toko dan tempat produksi pudak pertama di Gresik ini, pengunjung bisa melihat proses produksi pudak.
Kalau seandainya kita bicara tentang prinsip pengadaan,
Apakah ada main mata gitu ya.
Selain dijadikan museum, bangunan tua ini juga digunakan.
Perfilman tahun ini menyajikan cukup
Dapur-dapur umum ini sudah beroperasi.
Saya akan coba pertama masuk di soal tidak ditahannya PC, Mas.
Di bubble gitu kayaknya mereka kan.
Karena yang tahu hanya tim teknis dan yang mengambil keputusan itu Bima, Coach Bima.
Ini akan kita monitor terus dan berharap bahwa harga avtur bisa turun sehingga kita juga bisa perlahan-lahan menghilangkan surcharge sebesar 10% ini.
Agar apa? Agar negara ini terjadi demokrasi.
Yang dilakukan oleh Arab pernah dilakukan oleh Cina.
YouTube kayaknya tuh ya media yang lain lah.
Puskapol bersama dengan Koalisi Perempuan Indonesia dan Perludem itu mengadakan satu forum dialog gitu ya.
Dan menggunakan sistem jor-joran untuk mendapatkan atensi para publik ataupun para user dan buyer sendiri.
Justin yang pertama mengkritik Pak Erick.
Asalkan kita yang ada di sekitarnya juga mau membuka diri.
Bukan karena kita sekarang sudah menjadi orang yang di usia produktif.
Itu soal penghasilan tetap kepala desa.
Yang diperkirakan masuk ke Indonesia pada Januari 2022.
Ternyata dia jelek di C1 bisa turun ke C2.
Saya udah abis screen siap cari rebound kalau nggak masuk.
Dan memang masih sampai sekarang itu masih menjadi budaya masyarakat pada umumnya.
Satu, semoga Arteta belajar dari situ.
Jadi kalau kemudian kita bertanya bagaimana dengan survivalnya para tenan.
Dari awal.
Jadi sebetulnya mungkin tiga poin kuncinya adalah.
Sebenarnya belum dapet touch-nya aja.
Yang pasti yang utama adalah kita memastikan itu kan semuanya dijalankan dengan protokol yang benar gitu.
Menurut Sumartoyo, istilah nasi kucing lahir dari masyarakat sekitar satu dekade sejak munculnya angkringan.
Tapi lebih daripada itu, fakta bahwa fungsi deteksi itu nggak berjalan.
Tetapi kita masih menunggu setelah adanya pencalonan dan juga pengumuman secara resmi Ganjar Pranowo ini.
Supaya menanam kedelai kembali.
Pencemaran udara yang tinggi ini bukan tanpa pengaruh.
Karena pasar digital di Indonesia cukup besar dan pertumbuhannya cukup tinggi ya.
Kata dokter langsung dirujuk ke dokter bedah.
And then yang berikutnya kita juga mesti make sure secara security-nya pun kita mesti password kita mesti secure.
Dan ngasih makan tuh jangan, jempolnya jangan di atas ya.
Terus perbanyak lagi akses terhadap taman dan hutan kota.
Betul sekali. Pertanyaannya masuknya ke mana itu loh.
Layar tancap Festival Film Purbalingga kali ini akan digelar di 15 lokasi berbeda di seluruh kabupaten Sebanyumas Raya.
Bandelnya tuh bukan bandel yang beringas ya, maksudnya.
P. De La Harpe bekerja sebagai play therapist.
Jadi kita harus melakukan analisis di dalam.
Coba mungkin kita panggilnya pakai bahasa Perancis.
Masalah lah di internal mereka.
Jadi ketika menunggu azan itu, kan di sana tuh memang setiap hari digelar berbuka puasa bersama secara gratis.
Nah, kalau dikatakan tadi apakah ya kita bisa buka bersama, bisa.
Firdan emang benar ke Prawira, Firdan emang benar ke Prawira.
Dibersihkan dulu, kemudian dikoreksi dulu itunya, kemudian nanti baru kita bisa scan.
Mbak, saya ingin ke Mbak Allegra terlebih dahulu.
Ya. Kita batasi pergerakan masyarakat internasional.
Nah itu sebenarnya lu hasrat lu pengen main di mana sih sebenarnya?
Habis itu kita lanjut game kedua.
Produser lapangan CNN Indonesia Ausirion Dholu bersama dengan kreator dan kolektor NFT akan berbagi tipsnya kepada Anda.
Karena tidak ada yang kuat daya tahannya menjadi oposisi tadi selain PDIP.
Dan ini tentu saja membuat kita semakin percaya diri untuk menghadapi hari esok dan masa depan di Garuda.
Baik secara hukum maupun etik di internal polisi.
Ya, gue nggak ngelihat salahnya apa dari apa yang dilakukan oleh Arab.
Pedesnya juga luar biasa.
Danau ini terbentang antara kota dan Kabupaten Jayapura.
Ya, selisihnya itu kan sebenarnya kita bisa gunakan untuk bayar utang-utang yang lain gitu kan.
Terus juga Prancis menang lawan Amerika pas FIBA World Cup.
Padahal kalau kita baca lebih luas, problem korupsi kita itu ada di konflik kepentingan.
Untuk mengoptimalkan produktivitas kedelai Grobogan, dilakukan sistem tanam metuk.
Ya, homologasi ini seyogianya dan seharusnya dilakukan setiap kali menjelang balap ya.
Pemerintahan adalah bagian tugas-tugas.
Ya, untuk bisa mendistribusikan sampai ke balita masing-masing.
Dari 10 channel YouTube-nya inilah, penghasilan si Buen ini telah mencapai ratusan juta rupiah per bulannya.
Sesuai dengan keluhan yang Anda sampaikan.
Tapi yang lain tuh kan 180 tuh biasa gitu di keluarga saya itu biasa.
Karena di daerah inilah Jenderal Sudirman yang menyandang gelar pahlawan nasional.
Di umurnya yang baru menginjak 15 tahun,
Salah satu pengunjung di tempat wisata ini adalah
Sekjen PBHI Gina Sabrina mendorong agar gerakan rakyat akar rumput bersiap.
Oke, baik Mevri. Pintu sudah ditutup.
Tapi di satu sisi servis harus ditingkatkan, kualitas juga harus tetap baik.
Selamat malam, Mas Iqbal Kurniadi. Selalu siap bekerja mensukseskan program WSBK Mandalika 2000.
Sejak awal itu memang didesain ya.
Jadi teman-teman tungguin acara tersebut ya.
Dari sebelumnya diperuntukkan bagi kalangan tertentu, akan diubah untuk kalangan umum.
Ini kan lu SMP belum bisa bahasa Indonesia tuh, itu lu ngomong sama pelatih Merpati Bali.
Supaya bisa mempermudah masyarakat untuk mengurus proses pindah memilih ini.
Event tahunan Festival Danau Sentani menjadi salah satu ikon pariwisata Papua.
Keyakinan hidup beda, kemudian way of life-nya beda.
Lu cuman dikasih yang banyak stok itu winger.
Kalau mereka menang, kalau mereka juara dapat promosi.
Bukan semata-mata pada network effect.
Kita bagi menjadi asuransi atau dana darurat dan persen lagi untuk investasi.
Tapi kalah abis itu lawan Argentina.
Dengan instrumen yang gagal berjalan secara komprehensif.
Ruang di samping pengemudi pun biasanya dimanfaatkan sebagai tempat duduk.
Kita tahu bahwa DNA nya PKB itu DNA ada dalam kekuasaan.
Jadi kita nggak tahu heat wave itu apaan sih.
Terhadap perasaan dan kebutuhan anak.
Bocorin dapur RPH itu nggak bisa ditolerir.
Fraksi Nasdem menerima dengan catatan dan dua fraksi yaitu Demokrat serta PKS.
Siswa Taman Kanak-Kanak dan Sekolah Dasar di Kota Tasikmalaya antusias mengikuti berbagai
Termasuk ada 3 truk yang hanyut.
Berarti ya kita mesti cari bakat yang benar-benar terbaik gitu.
Dalam sehari 700 sampai 800 bacang habis terjual.
Nah, ini kira-kira tidak sama sekali.
Memang secara prestasi sebagai atlet ya.
Tentunya kan ini menunjukkan bahwa ketiga capres tersebut memiliki bekal intelektual yang memadai.
Playground yang terletak di dalam panda raksasa ini memiliki perosotan dan labirin balon yang cukup menantang karena harus menjaga keseimbangan.
Gue masih inilah.
Kemudian yang gayung bersambut ketua DPD.
Yang buat legasinya PJ akhirnya 2017 juara gitu kan.
SEA Games atau AFF diakui sama.
Ada keuntungan yang perlu mereka ambil.
Tapi kalau kita bicara mengenai penurunan kasta bandara ini, apakah juga bisa menimbulkan multi persepsi, Bu?
TV yang berkaitan dengan penarikan permohonan.
Letak geografisnya yang juga dikelilingi perbukitan.
Sekarang tidak tidur sama sekali. Nah, dari kata dokter teh, ini mah dia diagnosanya banyak.
Ya, itu akan nanti akan tercipta yang namanya.
Gak tau kenapa gue kayak ya dari secara materi.
Salah satu alasan memelihara kuda adalah menikmati keindahan bulu dan rambutnya.
Banyak banget sebelum JD.ID memutuskan akan menghentikan operasionalnya.
Mirip banget, gila gue kaget tadi.
Kita mah yang anak Bandung, kita Bandung mah udah tau lah lu siapa gitu tanpa harus ada liputan eksklusif pun.
Untuk pemain basket gitu center di Indonesia gitu tinggi banget.
Sangat mungkin terjadi di sana.
Apa yang secara teknis dan administrasi.
Itu ada maknanya nggak sih, Bang Abed?
Soalnya riskan banget ya kayaknya kalau badan setinggi lu kalau nggak conditioning dan nge-gym ya.
Ini penting, Mevri, karena meskipun PDI Perjuangan belum menentukan siapa yang akan menjadi teman ataupun siapa yang akan menjadi oposisi begitu bagi mereka di
Yang saat ini sudah mulai pudar digerus zaman.
Sudah bisa memperkirakan bisnis plan yang efisien.
Menurut saya sebagai orang tua harusnya dia melindungi, bukan malah membunuh.
Ali Sahrudin, pengasuh Pondok Pesantren Metal Taubat Sunan Kalijaga mengatakan,
Karena orang tersebut pada saat memberikan keterangan, dia tidak dalam keadaan sehat.
Untuk kesetaraan gender di Indonesia ini.
Untuk sebagai garda terdepan.
Itu penyelesaiannya adalah dalam bentuk hutang.
Semua tanah bengkok itu dikonversi dengan uang, maka jumlah pendapatan dalam satu tahun berapa?
Resikonya meningkat menjadi 27,6%.
Jadinya semoga akhir Agustus.
Mereka sudah mulai menggunakan metrik baru.
Kalau misalnya 16-nya masih di DPR, Gedung Nusantara.
Dan isi yang tadi saya bilang imigrasi, custom, dan bea cukai atau maaf kuarantin.
Mulai dari pembukaan oleh Ketua MPR Bambang Soesatyo.
Siapa yang paling cepat menghabiskan makanan, kucing itulah pemenangnya.
Tapi juga di saat bersamaan.
Nah, makanya kita tanyain satu-satu.
Nah, ini yang bertabrakan itu PP-nya.
Saya mulai basket di Merpati Bali.
Lebih ke karena kemarin debat capres itu rame, jadi saya merasa tergerak untuk pokoknya harus milih dan harus ngurus pindah memilih biar bisa tetap dapat suara.
Sehingga untuk yang belum atau menuju ke tahap ke sana.
Di mana kapasitas penonton ini mencapai 25.000 penonton.
Jadi kita hidup dengan COVID sekarang ini.
Di Tanah Datar di 6 kecamatan.
Jadi di 29 orang itu kita melakukan metodenya Pak, selain dengan alat berat juga memakai drone thermal Zenith.
Presiden Joko Widodo telah menginstruksikan kepada jajarannya baik pemerintahan pusat maupun daerah.
Bahwa masa depan itu tantangannya bukan pada impresi dari talent.
Nggak hanya proses pidana, tapi juga proses perdata.
Dari industri pembuatan kuali dan tembaga.
Anies dan juga Mohaimin tampak sedang melayani teman-teman media ataupun teman-teman wartawan yang berada dalam satu bis ini.
Dengan pastinya baik dan juga full selama 30 hari ya.
Mungkin kalau untuk penuh itu butuh waktu sekitar 2,5 jam.
Sama SM lagi dulu tuh.
Tidak hadir dalam bentuk poster-poster tadi.
Jadi ASN pun sebenarnya juga punya kewajiban untuk.
Jadi PD timnya juga PD, kepercayaan diri saya.
Jika dibandingkan dengan kedelai impor yang saat ini beredar di pasaran, polongnya nyaris sama dan saya meyakini kualitasnya juga sama.
Dulu kan gue tinggal di Pondok Labu.
Merogoh kocek sebesar Rp25.000 saja untuk sekali meluncur. Ketika sampai di atas, saya baru
Sebagai pencuci mulut, saya pilih es krim yang dinikmati sambil menikmati pemandangan lalu lalang pengunjung lain di Kota Tua.
Tapi kalau berbicara soal para peserta dan juga pembalap begitu.
Karena pada akhirnya kita mencoba mengkompensasi apa yang sudah dilakukan sebelumnya kayak gitu.
Tidak ada sama sekali kendala apa pun.
Sampai dengan desa-desa itu.
Basket tuh nanti lu ketemu sendiri temen-temen lu yang kaya, yang miskin ya ketemu-temu sendiri gitu.
Saya hanya memantau pas proses syuting.
Bahwa penting sebenarnya negara-negara termasuk Indonesia ya.
Sehingga memang PDIP sebagai salah satu partai terbesar di Indonesia yang bahkan memiliki tiket untuk mengusung capres sendiri.
Saya juga kayak, wah, gimana ya, ngapresiasi si Koroki luar biasa lah itu.
Chen ya, yang roaring di Manado ya.
itu bagus buat gue karena banyak pemain terutama asphalt
Kalau itu datangnya dari kuasa hukum, maka itu masih bisa diterima.
Mas Mariadi, ini mungkin satu pertanyaan terakhir ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Pilihan Indonesia jelang debat Capres 2024.
Yaitu kita bisa melestarikan materi yang sudah sekian puluh tahun gitu ya.
Waduh, itu support sekali ke basket kan, tim basket.
Ya dulu gue sebenarnya nggak pernah mau, bro.
Terus saya masuk Pelita Jaya itu tahun.
Dari kasus penuntasan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Tapi sebelumnya di tengahnya kan kita bisa lihat itu bahwa kita sudah ada di mana.
Ya inilah Cen, kita mungkin inilah kalau ngomongin PJ kita sambil ini aja Cen, sambil main game saat akhir ya Cen.
Yang paling mudah adalah mengartikan gerak telinga kuda.
Sistem ini sudah lama dipakai oleh warga Desa Pojok untuk mempermudah penjadwalan tanam antar komoditas.
Yang dibuat berdasarkan pesanan.
Ada yang suka merokok, ada yang nggak suka AC.